Dengan semangat menghormati proses demokrasi dan tidak ingin dituding bersikap politis.
Kapolri memerintahkan jajarannya untuk menunda dulu proses hukum terhadap para calon kepala daerah.
Yang sudah ditetapkan oleh KPU, kecuali mereka yang tertangkap tangan.
Tepat dan adilkah langkah Polri ini bagi calon pemilih?
Untuk membahas topik Prime News malam ini saya sudah bersama dengan Kombes Martinus Sitompul.
Yang merupakan Kabag Penum Polri. Selamat malam.
Martinus, terima kasih.
Kemudian ada Fadli Ramadhanil yang merupakan peneliti dari Perludem.
Selamat malam, Bang Fadli.
Dan Donald Faris merupakan peneliti hukum pada Divisi Hukum Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Bang Donald, selamat malam.
Malam, Mas Indra.
Kita akan dengarkan kembali pernyataan dari Kapolri terkait dengan penundaan proses hukum.
Terhadap calon kepala daerah yang sudah ditetapkan kepesertaannya oleh Komisi Pemilihan Umum.
Untuk tidak melakukan proses hukum kepada pasangan calon yang sudah ditetapkan oleh KPU.
Apa? Untuk menghormati proses demokrasi.
Karena the hallmark of democracy, bagian terpenting dari demokrasi adalah election.
Voting, pemilihan suara, pemungutan suara.
Supremasi hukum adalah bagian dari demokrasi, tapi bagian terpentingnya adalah election.
Ciri khas demokrasi.
Sehingga saya perintahkan untuk menghentikan itu, proses hukumnya ditunda.
Sampai dengan nanti pilkada selesai.
Baru kita lanjutkan nanti.
Kemudian yang kedua, kenapa?
Karena yang muncul ini kalau sudah ditetapkan oleh KPU.
Bukan hanya perorangan dia pasangan calon, tapi juga gerbongnya.
Kita hormati partai pendukungnya.
Kita hormati masyarakat pendukungnya.
Ya, karena kalau seandainya di proses hukum nanti dianggap nanti Polri.
Bermain politik lain-lain.
Ya, ada berbagai pertimbangan yang tadi disampaikan secara langsung begitu ya oleh Kapolri kemarin.
Saat proses penandatanganan MOU atau nota kesepahaman dengan Kejaksaan Agung.
Dengan Jaksa Agung begitu, dengan juga Ketua KPK.
Saya ke Pak Martinus terlebih dahulu. Pak Martinus.
Jadi mungkin bisa dijelaskan kembali, Pak.
Karena sebelumnya pada bulan Januari saya lihat memang sudah sempat muncul.
Pernyataan dari Kapolri ini.
Tapi waktu itu pernyataannya lebih kepada masih akan mengkaji.
Masih akan mengkaji soal apakah menunda proses hukum ini akan diambil sebagai jalan.
Ataukah tetap jalan proses hukum terhadap calon kepala daerah yang bermasalah secara hukum?
Tapi kemarin menyatakan pasti begitu ya untuk menunda dulu.
Apa Pak kajian dan dasarnya dan apakah tidak melanggar aturan perundangan yang ada?
Sebenarnya ini kan bukan hal yang baru ya.
kita sudah lakukan itu pada dua ribu empat belas dua ribu lima belas
Pada saat itu Kapolrinya Pak Badrodin.
Sehingga itu menjadi sebuah pilihan bagi Polri untuk.
Jangan sampai pilkada ini dicerdai dengan mendiskreditkan seseorang.
Kemudian membunuh karakter seseorang.
Sehingga dari berbagai sudut pandang kita tetapkan.
Sebenarnya sudah mulai 2017 akhir itu sudah dijelaskan kepada seluruh jajaran melalui Telegram.
Bahwa kita tunda dulu.
Karena kita paslon itu sudah melalui sebuah.
Mekanisme di partai politik untuk menentukan siapa paslon itu.
Kemudian KPU sendiri kan sudah menetapkan siapa.
Memenuhi syarat atau tidak. Memenuhi syarat atau tidak.
Nah, yang muncul kan biasanya adalah laporan laporan ijazah palsu.
Kemudian laporan laporan yang negatif ya.
Yang negatif yang dulu pernah muncul.
Laporan laporan tersebut yang kemudian belum ditindaklanjutin itu dimunculkan kembali.
Nah, hal yang seperti ini yang kita tunda.
Tapi bukan menghentikan, tapi menunda. Tunda ya.
Yang melaporkan itu silakan, kita akan terima, kita akan inventarisasi.
Kita akan lakukan catatan, kita akan tunjuk tim penyidiknya.
Namun proses pemanggilan, proses pemeriksaan ini kita tunda dulu.
Tapi kaitannya dengan Satgas.
Pembentukan Satgas Anti Politik Uang dengan adanya operasi tangkap tangan.
Akan melakukan operasi tangkap tangan juga dan lain sebagainya.
Itu berbeda dengan yang konteks yang dimaksud oleh Kapolri ini.
Oh ya, ini berbeda.
Itu adalah menyasar, mensasar penyelenggara, pengawas maupun paslon.
Dan mereka-mereka yang berhubungan yang terlibat di sini.
Siapa, siapa saja di situ.
Kita OTT untuk itu.
Nah, kalau misalnya OTT tidak berhenti, Tidak ditunda. Nggak berhenti, tidak ditunda ya.
Atau kasus-kasus misalnya yang ancaman hukumannya hukuman mati.
Walaupun tidak OTT?
Walaupun tidak OTT, itu kita masih teruskan.
Misalnya dia terlibat terorisme, ya kita.
Kalau kasus korupsi?
Kalau kasus korupsi, kalau korupsi kan sudah dari awal.
Itu sudah ada laporannya, sudah ada penyelidikannya.
Nah, meningkatkan itu menjadi penyidikan, itu yang kita tunda dulu.
Tapi data-data, bahan-bahan.
Itu sudah dimiliki dalam proses penyelidikan oleh penyidik.
Perludem sempat mengkritisi ya.
Di Januari juga sempat meminta agar polisi benar benar mengkaji ini dan tidak melakukan itu.
Tetapi kali ini memang keputusannya sudah dengan berbagai pertimbangan.
Akhirnya menunda proses hukum terhadap calon kepala daerah yang sudah ditetapkan oleh KPU.
Karena tadi sudah ada seleksi-seleksi tadi alasannya, Bang Fadli.
Tanggapan Perludem sejauh ini bagaimana?
Pertama, menurut saya sebetulnya pendekatannya jangan kepada penundaannya.
Karena kan ini dua hal yang berbeda sebetulnya.
Satu, proses penegakan hukum yang itu adalah prinsip yang tidak boleh dikesampingkan.
Dan mesti dijalankan secara profesional.
Nah, yang kedua adalah proses pemilihan kepala daerah.
Termasuk juga proses pemilihan umum yang juga sedang berjalan.
Nah, yang mesti dilakukan menurut saya di kepolisian adalah bagaimana memastikan jajaran kepolisian.
Mulai dari pusat sampai ke tingkat resor di kabupaten kota misalnya.
Bekerja secara profesional.
tidak ada yang berpengaruh
Ada upaya untuk kemudian mengkriminalisasi.
Kemudian untuk mendiskreditkan orang karena sudah jadi calon.
Kemudian ada laporan laporan yang datang ke Polri.
Kemudian dipanggil dan segala macam yang tidak ada buktinya.
Itu kan kemudian memang tidak diperkenankan.
Akhirnya menjadi tudingan, menjadi kendaraan apa alat politik ya.
Nah, pendekatannya menurut saya kepada jaminan bahwa seluruh proses penegakan hukum.
Yang akan dilakukan oleh Polri akan tetap dilakukan secara profesional.
Secara mandiri dan tidak akan kemudian mengkriminalisasi.
Karena kepentingan politik.
Jadi dalam bahasa yang sederhana mempolitisasi proses penegakan hukum.
Nah, itu yang harus dihindari.
Jadi bukan kemudian keluarannya memilih menunda.
Karena tadi juga agak sulit juga kemudian nanti memisahkannya.
Ada Satgas Anti Politik Uang yang dibentuk oleh Polri bersama dengan.
Polda dan juga Polres.
Itu kan bekerja dalam rangkaian tugas dalam hal melakukan penyelidikan terhadap penyelenggara.
Dan juga termasuk peserta.
Dan salah satu yang sudah ditindaklanjuti kan.
Yang terjadi di Garut kemarin.
Nah, ini kan tidak mungkin ditunda karena berkaitan dengan tindak pidana suap.
Dan juga berkaitan dengan pidana elektoralnya di pilkada.
Nah, termasuk juga nanti misalnya kalau kemudian terjadi kasus korupsi misalnya.
Atau kekerasan, penganiayaan, intimidasi, pembunuhan, dan lain-lain.
Kan kemudian jadi agak rumit mengklasifikasikannya.
Nah, menurut saya pendekatannya Mas Indra adalah menjamin bahwa Polri akan tetap profesional.
dalam melakukan peran peran yang berkaitan dengan pendidikan
Penegakan hukum di kontestasi demokrasi.
Jadi bukan memilih untuk menunda.
Jalan aja terus, tapi jangan khawatir karena kalau dengan profesional dilakukan.
Maka tidak akan dianggap politisasi. Betul.
Kalau sekarang tapi keputusan dari Polri sudah akan menunda proses hukum itu bagaimana menurut Anda?
Nah, ini yang kemudian kita khawatirkan akan menjadi ruang untuk proses penegakan hukum.
Tidak berjalan secara maksimal.
Kalau nanti misalnya ada calon kepala daerah, karena sekarang sudah semua jadi calon kan.
Yang melakukan tindak pidana.
Sebagian mengklasifikasikan ini bisa ditunda, sebagian ini harus ditindaklanjuti.
Ini kan jadi perdebatan baru lagi.
Nah, makanya menurut saya sebaiknya kalau memang sudah ada dua alat bukti, proses penyelidikan sudah berjalan.
Dan layak dinaikkan ke penyidikan misalnya, ya dijalankan saja.
Dan itu kan juga menjadi bagian informasi bagi pemilih.
Bahwa kepala daerah yang akan dipilih haruslah orang yang clear dan clean.

Dan termasuk juga apa yang dilakukan sekarang beberapa calon kepala daerah.
Tertangkap tangan dalam kasus korupsi misalnya.
Kan kita juga berada dalam konsekuensi tidak bisa mendiskualifikasi yang bersangkutan.

Tetap akan dipilih juga oleh.

Nah, makanya prosesnya berjalan saja.
Tapi jaminan yang harus dikedepankan adalah bahwa seluruh rangkaian proses penegakan hukum yang akan dilakukan oleh Polri.
Dijamin akan dilakukan secara profesional.
Karena kemarin itu kan MOU juga dengan ketua KPK.
Yang kemudian justru menarik juga sebenarnya pernyataan dari Ketua KPK.
Nanti kita akan lihat juga pernyataannya.
Bahwa akan ada beberapa calon kepala daerah yang berpotensi menjadi tersangka 90 atau 95% begitu katanya.
Kalau saya membaca apa yang disampaikan oleh Kapolri dan juga penjelasan oleh Pak Martin tadi.
Kan membagi berdasarkan dua tempus, dua waktu sebenarnya.
Yang disuspend untuk sementara waktu.
Kasus yang dilaporkan.
Atau patut diduga terjadi sebelum masuk ke rezim tahapan pilkada.
Sementara yang bisa berjalan terus dan MOU itu kan menampung sebenarnya kasus-kasus yang terjadi pada saat pilkada itu terjadi.
Ini dua tempus atau dua waktu yang berbeda secara proses.
Saya mau menjelaskan atau mencoba untuk melihat secara lebih agak detail tempus yang pertama.
Tempus yang pertama itu adalah kasus yang terjadi sebelum.
Penetapan atau proses penyelenggaraan pilkada itu sendiri.
Kapolri menyebutkan sebelum penetapan pasangan calon dalam pilkada.
Ada sisi positif dan sisi negatifnya.
Kalau sisi positifnya ditunda, tentu ini positif bagi pasangan calon.
Bagi publik yang menjadi negatif tentu ada juga pandangan tidak adanya kepastian hukum.
Yang kami harapkan sebenarnya Pak Martin dipilah.

Mana kasus yang kemudian punya skala kasus yang
Digolongkan sebagai kasus tindak pidana khusus.
Seperti tindak pidana korupsi.
Atau mana yang kasus tindak pidana umum.
Kan kita juga tidak mau kalau seorang calon bakal calon kepala daerah.
Hanya dilaporkan dengan kasus tindak pidana umum.
Tidak bayar tilang di kendaraan itu juga tindak pidana itu.
Piring kan sebenarnya.
Atau kemudian banyak saja cara cara orang menggunakan tangan kepolisian.
Untuk kemudian melumpuhkan atau menggugurkan pasangan calon calon tertentu.
Yang paling elegan menurut saya adalah memisahkan.
Mana yang tindak pidana khusus dan mana yang jenisnya tindak pidana umum.
Kalau jenisnya tindak pidana khusus, tindak pidana korupsi, jalan saja.
Kadang kadang justru itu menghadirkan kepastian hukum juga bagi pemilih.
Bukan hanya kepada pasangan calon kepastian hukum itu mau dihadirkan.
Kepada pemilih keuntungan maksudnya seperti apa?
Syarat dari salah satu pasangan calon kepala daerah itu adalah.
Tidak tercela dan punya persoalan hukum.
Jadi kalau seorangnya kemudian.
Berstatus sebagai terlapor dan patut diduga.
Polisi sudah masuk kepada tahapan penyidikan.
Kemudian apakah masih memenuhi syarat sebagai seseorang yang tidak tercela secara hukum?
Itu juga akan terjadi perdebatan.
Tapi saya memahami juga psikologi.
Karena begini, Mas Indra.
Apa pun yang dilakukan oleh kepolisian ini kadang-kadang kan punya dua sudut pandang.
Yang bias di masyarakat.
Dan kita harus mengakui institusi paling kuat di Republik saat sekarang ini adalah institusi kepolisian.
Karena ratusan pasal-pasal di KUHP bisa digunakan untuk kepada siapa orang.
Kalau KPK itu hanya menggunakan pasal undang undang korupsi dan undang undang TPPU.
Tapi kepolisian mulai dari tindak pidana umum, tindak pidana khusus, semuanya bisa digunakan oleh kepolisian.
Tentu bagaimana menggunakannya dengan tanpa ada pretensi dan kepentingan-kepentingan tertentu itu yang paling sulit.
Dan masyarakat pasti punya akan dua sisi yang berbeda untuk melihat tindakan-tindakan yang dilakukan oleh kepolisian.
Nah, saya melihat kepolisian coba menghindari agar tidak ada tudingan-tudingan.
Mending saya suspend gitu.
Dan saya setuju, ini bukan cerita baru, Mas Indra.
Kalau kita ingat kasus tahun 2000 Pilkada DKI kemarin 2017 ya.
Kan sebenarnya pernyataan Pak Tito dulu, saya ingat betul, dia melanggar perkap yang diciptakan sendiri oleh Pak Badarudin Hati waktu itu terhadap kasus Basuki Cahayapurnama Ahok.
Dan akhirnya mereka tetap melanjutkan ya dengan variabel lain, tekanan massa yang justru pada waktu itu kuat oleh.
Tapi juga menghadirkan keadilan bagi kelompok tertentu, tapi juga menghadirkan ketidakadilan bagi kelompok yang lain.
Ini kan akhirnya serba salah. Maju kena, mundur kena jadinya.
Jadi menurut saya kalau begitu caranya adalah strict saja.
Pisahkan tindak pidananya apa, tindak pidana khusus jalan terus saja.
Tapi kalau tindak pidana umum yang sumir.
Yang laporannya memang ditujukan untuk mendowngrade kandidat-kandidat tertentu, abaikan saja untuk waktu tertentu.
Jadi nggak bisa pukul rata suspend seperti yang sekarang ini?
Saya berpandangan sebaiknya tidak dipukul rata.
Dan yang disampaikan kemarin oleh Kapolri, MOU antara tiga institusi ini, empat institusi ya Pak ya, tambah KPI.
Komisi Penyiaran.
Ini berbeda. Soal yang berbeda.
Tiga institusi menurut saya kalau seandainya dalam proses apa.
Kasus tindak pidana yang berkaitan dengan pemilu itu kan dilakukan tanpa harus menunggu.
Seperti OTT yang dilakukan di Garut.
Dan saya mengapresiasi kinerja tiga institusi yang mau bekerja untuk mengawal itu.
Tapi ada yang terlupa, Pak, Bawaslu.
Padahal peran sentral menurut undang-undang itu ada juga kewenangan Bawaslu untuk diajak bicara soal penegakan hukum pemilu.
Saya nggak tahu kenapa itu terlupakan.
Soal pemisahan nanti akan dijawab oleh Pak Martinus. Kita break terlebih dahulu ya.
Dan Prime News masih akan segera kembali.
Tadi ada penjelasan menarik dari Bang Donald Faris yang menyebutkan.
Ada benarnya juga kalau penundaan ini dilakukan karena bisa saja akan digunakan oleh orang-orang lain.
Atau calon calon lain secara mungkin kemudian di tingkat bawah begitu.
Untuk kemudian melakukan politisasi kepada calon lawan di pilkada begitu.
Tapi lebih tepatnya adalah dipisahkan antara tindak pidana umum dengan tindak pidana khusus.
Kalau tindak pidana khusus tetap jalan terus.
Karena tadi sempat juga Pak Martinus bilang kalau yang kasus korupsi itu tetap ikut masuk di suspend juga.
Jadi begini, saya kembali lagi nih Mas Fadli ya.
Soal kriminalisasi ini penting.
Kriminalisasi itu kan sebuah pemahaman, sebuah.
Pelaksanaan proses hukum kalau dia tidak ada hukumnya, kalau tidak ada pasal pasalnya.
Bukan dipaksakan, tidak ada, kemudian dipaksa, dibuat seakan-akan ada.
Itu istilah kriminalisasi.
Nah, itu perlu kita pahami semua sehingga tidak ada istilah bahwa penegakan hukum yang dilakukan itu kriminalisasi.
Bahwa yang dilakukan itu adalah sesuai dengan proses hukum.
Sesuai karena ada pasal-pasalnya.
Nah, apa yang disampaikan Mas Donald tadi.
Ini kita kembali kepada pertanyaan Mas Indra.
Bahwa memang secara khusus dibagi seperti yang disampaikan oleh Mas Donald itu belum ada.
Tapi untuk kasus-kasus tertentu.
Pertama, kasus yang ancaman hukumannya mati.
Jadi kalau dilihat, oh dia narkoba, hukuman mati.
Kemudian ancaman hukuman yang mati lain, kasus terorisme.
Kasus korupsi kita belum ya.
Belum ancaman hukuman mati ya.
Ada ancaman hukuman mati kalau dilakukan pada saat tertentu.
Nah, itu masuk ke dalam kategori itu.
Tidak hanya memang tidak dijelaskan kasus ini, kasus ini, kasus.
Tapi dikategorikan kepada kejahatan-kejahatan yang luar biasa, yang transnasional.
Kemudian yang berimplikasi terhadap kejahatan negara.
Dan kemudian yang ancaman hukuman mati.
Nah, tidak memang secara rinci.
Oh, kasus penganiayaan, oh kasus ini masuk, ini tunda.
Tidak seperti itu.
Tapi akan ke sana atau tidak juga akan ke sana?
Kita ini sudah kita beri arahan kepada seluruh jajaran.
Jadi ini juga bukan hanya buat eksternal pembelajaran ini.
Kebijakan ini juga buat internal.
Kenapa demikian?
Kita bisa jadi kita dipengaruhin ya untuk melakukan proses hukum.
Yang kemudian akan menjadi sebuah pembunuhan karakter.
Dia black campaign, dia karakter.
Kalau dia negatif campaign berarti dia untuk didiskreditkan.
Yang kemudian dia elektabilitasnya bisa kecil.
Nah, hal ini yang kita betul-betul kita buat supaya soft.
Dan sampai tidak membuat gaduh.
Dan kemudian bisa berakibat kepada cederanya proses demokrasi ini.
Itu yang digarisbawahi juga oleh Bang Donald tadi soal kasus.
Kalau kasus korupsi itu apa yang kemudian menjadi pertimbangan belum.
Apakah karena hanya melihat ancaman hukuman mati yang baru bisa dilanjutkan?
Ataukah tidak ke sana?
Tidak ada masalah kalau OTT.
Seperti misalnya yang.
Itu kasus apa pun itu?
Kasus apa pun OTT ya kita.
Narkoba misalnya, pada saat itu sedang nyabu.
Ya, ya harus kita proses.
Ya, itu tertangkap tangan.
Itu pasti kita akan proses.
Tapi kalau untuk yang kasus korupsi tadi misalnya, kalau bukan ott.
Juga tapi memang ya terlibat suap dan lain sebagainya.
Katakanlah itu bukan KPK yang menangani tapi kepolisian.
Jadi kalau kasus korupsi yang dilaporkan selama ini.
Itu tentu masih dalam tahap tahap penyelidikan.
Dan kami memang.
Kalau penyidikan kemudian sebelumnya sudah penyidikan.
Dan kemudian sudah ditentukan tersangka.
Baru kita teruskan.
Tapi kalau pada saat itu belum.
Dan kemudian kebijakan ini muncul sejak disampaikan oleh Bapak Kapolri.
Tentu kita harus menundanya.
Tapi bagi pemilih adil nggak sih kemudian kalau misalnya.
Katakanlah memang masih dalam konteks penyelidikan.
Kalau narkoba, terorisme mungkin kecil sekali ya.
Jarang sekali kita jumpai, mungkin ada tapi kecil sekali.
Calon kepala daerah yang akan jadi pemimpin itu terlibat di dua hal itu.
Tapi kalau korupsi itu biasanya nempel sekali nih.
Kadang-kadang karena suap soal apa namanya ya kita.
Kita tahu juga di KPK ada beberapa juga.
Tapi kalau misalnya itu bagi pemilih, sudut pandang pemilih, adil nggak kemudian?
Dengan ditundanya ini walaupun dia sudah.
Masuk ranah penyelidikan ditunda.
Kemudian mereka yang tidak mengetahui akhirnya memilih calon tersebut.
Dan bahkan bisa menang, dan itu ada contohnya juga.
Bagaimana sudut pandang itu menurut Perludem?
Ya, sebetulnya proses penegakan hukum yang dilakukan terhadap calon kepala daerah.
Kalau penegakan hukum itu dijalankan secara profesional, secara baik.
Sesuai dengan bukti bukti dan fakta yang ada.
Itu justru melindungi pemilih sebetulnya.
Kalau dia diproses secara baik di tengah tengah tahapan ini.
Kasus korupsi misalnya, Mas Indra.
Kalau sudah ada penyelidikan, sudah ada peristiwanya, sudah ada.
Sudah ada indikasi dan lain sebagainya.
Kenapa tidak diteruskan saja?
Tujuannya untuk apa?
Menyelamatkan pemilih juga agar kemudian tidak memilih orang orang yang bermasalah.
Nah, saya tadi lagi contohkan soal beberapa tersangka korupsi yang sudah ditangkap oleh KPK.
Karena tidak ada mekanisme untuk mendiskualifikasi.
Pemilih tetap disuguhkan orang yang sudah ditahan loh oleh KPK.
Menjadi tersangka kasus korupsi.
Ini kan tidak baik bagi pemilih.
Kenapa kemudian tidak dibangun mekanisme diskualifikasi?
Meskipun itu hal yang lain.
Nah, dalam proses ini menurut saya kalau.
Kalau sudah penyelidikan itu kan artinya peristiwanya sudah ada.
Peristiwa pidananya sudah ada.
Tinggal ditemukan tersangkanya siapa.
Kira-kira seperti itulah. Nah,
Jadi proses penyelidikannya sudah jalan.
Apalagi itu melibatkan calon kepala daerah kan.
Calon pemimpin yang akan dipilih oleh pemilih.
Nah, jadi menurut saya pendekatannya bukan penundaan.
Tapi pendekatannya memastikan proses penegakan hukumnya berjalan secara baik dan profesional.
Kita percayalah Polri akan melakukan itu.
Tidak akan kemudian seperti yang disampaikan Mas Donald tadi.
Kalau kemudian kasus hukum itu dikedepankan untuk mengalahkan lawan politik.
Kadang-kadang motif itu kan muncul juga.
Nah, itu yang dipastikan harus tidak ada.
Kalau kemudian proses penegakan hukum itu dilakukan untuk keadilan.
Sesuai dengan bukti yang ada.
Bagi saya sebagai pemilih.
Itu akan menyelamatkan saya juga.
Agar kemudian tidak memilih orang yang bermasalah.
Secara hukum.
Nah, itu yang penting juga.
Jadi ini proses yang saling memberikan kemanfaatan sebetulnya.
Proses penegakan hukum dilakukan secara baik.
Kalau memang orang atau calon kepala daerah itu bermasalah.
Pemilih akan mengetahui.
Untuk kasus apa saja?
Sudut pandang Anda tidak perlu pemisahan pemisahan tadi itu?
Betul, menurut saya untuk kasus apa saja.
Lempeng aja begitu ya. Iya. Karena kan.
Dan yang pasti kan.
Kalau kemudian kan ada juga orangnya.
Kayak Pak Martinus tadi bilang.
Kalau tiba-tiba ada saja laporan ijazah palsu.
Laporan pemalsuan KTP.
Misalnya di tengah-tengah tahapan.
Nah, itu yang baru kan dinilai oleh penyidik.
Apakah ini betul ada buktinya atau tidak?
Ataukah ini hanya untuk mengganggu proses tahapan pilkada saja?
atau ini bagian dari sartre ginda
Ini penyidik, subjektif penyidik bisa memilah itu ya.
Penyidik kan bisa menilai itu.
Pendekatannya itu menurut saya.
Jadi bukan sampai ke penundaan ya?
Tapi bagaimana proses penyelidikan, penyidikan.
Itu dilakukan secara baik dan profesional.
Baik, Mas Donald, ini kemarin juga ada pernyataan menarik dari Ketua KPK.
Kita akan simak terlebih dahulu.
Karena dari kalau yang kita lihat dari pertemuan yang sama.
Tiga orang yang menjadi pemimpin masing-masing institusi.
Dan kemudian melakukan kesepakatan dalam sebuah MOU.
Dua di antara pemimpin tersebut menyebutkan setuju dengan penundaan proses hukum.
Terhadap calon kepala daerah.
Tapi menarik berbeda yang disampaikan oleh Ketua KPK Agus Raharjo berikut ini.
Saya nggak boleh nyebutkan, saya nggak boleh nyebutkan nama dulu kan.
Yang sekarang running di pilkada itu terindikasi sangat kuat.
Mereka melakukan korupsi di waktu-waktu yang lalu.
Itu petahana betul, Pak? Ya. Hmm? Petahana.
Ada yang petahana, ada yang sudah berhenti dari jabatannya.
Tapi sekarang maju untuk pilkada pada tingkatan yang lebih tinggi.
Ya, jadi yang disampaikan itu selanjutnya ya.
Ada yang akan mengumumkan atau tidak mengumumkan dalam proses ini.
Selama pilkada berlanjut begitu.
Nah, ini bagaimana buat KPK?
Berbahaya tidak kalau misalnya ikut ikutan menunda proses?
Karena ini kan pasti tidak pidana khusus kan kalau korupsi kan.
Saya coba menerawang dulu beyond apa yang sebenarnya beliau sampaikan itu.
Saya coba memaknai itu sebagai sebuah warning.
Maksudnya barangkali sebagai sebuah warning kepada kandidat.
Kepada partai politik agar kemudian jangan main-main.
Karena KPK mengawal sebuah kontestasi demokrasi.
Mengawal para kandidat supaya tidak terjadi persekongkolan.
Supaya tidak terjadi permainan proyek.
Permainan perizinan yang paling rawan terjadi di setiap kontestasi demokrasi.
Itu yang paling banyak sebenarnya.
Karena satu tahun menjelang pilkada itu.
Momen calon kepala daerah kalau dia petahana akan maju lagi.
Itu mengumpulkan uang untuk berkontestasi di pilkada.
Dibarter ya dengan proyek-proyek yang diberikan.
Dan saya pikir sudah banyak sekali Pak.
Masyarakat sudah paham.
Dan kasus-kasus korupsi sudah juga terbukti di pengadilan.
Adanya benang merah antara momen-momen tertentu pilkada.
Dengan kesempatan orang melakukan korupsi.
Itu sepertinya dugaan saya.
Message yang mau disampaikan oleh pimpinan KPK kepada kandidat atau kepada publik.
Tapi yang menjadi bias menurut saya.
Karena pernyataan itu membingungkan dan prematur.
Membingungkan karena kalau kita baca utuh di beberapa media.
Menyebutkan dan tadi juga dimunculkan sementara.
Artinya hanya dua orang yang akan ditetapkan tersangka.
Juga bisa maknanya seperti itu.
Itu menjadi makna membingungkan.
Sisi yang lain menurut saya adalah prematur.
Ya belum tersangka itu ya.
Artinya prosesnya sekarang bisa jadi di antara ujung penyelidikan mau masuk kepada penyidikan.
Kan KPK menetapkan seorang sebagai tersangka itu.
Di ujung penyelidikan biasanya mau masuk pada tahapan penyidikan.
Nah, itu prematur menurut saya.
Karena ya sudah, ini kan gaya KPK.
Kalau mau menetapkan orang sebagai tersangka ya sedang.
Tidak perlu kemudian ada pengumuman atau pemanasan sebelum penetapan tersangka.
Tapi kalau konteksnya pertemuan kemarin dalam sebuah MOU.
Dua pimpinan yang lain menyatakan dari Kejaksaan Agung dan Polri ya.
Menyatakan akan menunda dulu proses hukum.
Mungkin ada pesan yang sengaja ingin disampaikan oleh KPK.
Kalau KPK nggak bisa ikut ikutan menunda gitu loh.
Mungkin benarkah begitu?
Saya tangkap mungkin tidak seperti itu.
Karena kan itu di luar konteks MOU.
Ruang lingkup MOU yang kemudian disepakati.
Ruang lingkup MOU kan hanya membatasi di ruang penyelenggaraan pemilu, kerjasama antar institusi.
Bagaimana penegakan hukum oleh kepolisian, kejaksaan, dan kemudian oleh KPK.
Apa peran sharing responsibility di antara tiga institusi itu.
Apa yang dilakukan oleh KPK kan hampir sekarang.
Di bulan Februari, Januari dan Februari saja.
Itu sudah 8 orang yang ditetapkan tersangka oleh KPK.
Empat di antaranya adalah pasangan calon.
Artinya salah satu di antara pasangan calon.
Jadi setengah dari 8 orang yang sudah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Dalam konteks kepala daerah.
Itu adalah kandidat di dalam pilkada.
Nah, yang saya memahami coba.
Katakanlah dibalik tujuan message pernyataan itu.
Tapi menjadi prematur dan.
Kalau kemudian dikatakan seperti itu.
Katakan sekarang.
Akhirnya jurubicara yang kemudian akan meluruskan.
Kalau Pak Kapolri yang salah pasti Pak Martin ya akan.
Baik, kita akan masih dalam ulasan soal ini.
Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Saya ingin.
Yang menunda proses hukum terhadap calon.
alberto batu bisa menemui pak martin hanya
Ya tapi itu ya? Enggak, tiga hal yang dalam MOU itu.
Pertama soal sinergitas, kemudian kedua pertukaran informasi, dan ketiga peningkatan sumber daya manusia.
Di antaranya seperti misalnya melakukan sama sama melakukan kampanye, itu yang dilakukan.
Jadi tiga hal itu tidak ada sama sekali soal penundaan diisi perjanjian kerjasama itu tidak ada seperti itu.
Oke, Pak, jadi nanti akan seperti apa mekanisme proses penundaan ini?
Nanti apakah memang nanti apa namanya akan berjalan itu sesuai dengan seperti yang kalau Bang Fadli bilang tadi.
Sebenarnya tidak perlu dengan cara menunda, tapi kan itu penyidik punya objektivitas atau subjektivitas.
Menentukan, nah ini tujuannya cuma mau menjatuhkan elektabilitas lawan.
Tapi kalau ini misalnya memang kasus yang benar benar harus dijalankan dan lain sebagainya.
Atau Polri akan lebih memilih jalan aman, tidak sama sekali menunda dulu semuanya?
Kita ini kan berangkat dari undang-undang kepolisian yang menyatakan.
Kita netral di dalam dunia perpolitikan. Nah,
Hukum ini kan bisa dijadikan alat bagi siapa pun untuk menjadikan sebuah kasus hukum yang berakibat kepada mereka menjadi sebuah.
Maaf saya potong, tapi kalau kata Pak Fadli, Bang Fadli tadi, kalau polisi menjalankan secara profesional maka aman-aman aja itu.
Kalau profesional tentu ya. Yang kemudian yang kita katakan bahwa netralitas itu harus dibangun.
Tidak hanya sekedar itu adalah sebuah amanat undang undang, tetapi itu harus dibangun.
Di antaranya dengan menyatakan bahwa menunda.
Tapi kalau ada orang laporan kita terima.
Kalau pemalsuan, saya baru ingat bahwa itu masuk di dalam undang-undang tindak pidana, undang-undang pilkada.
Nah, tentu kita dorong Bawaslu untuk melakukan melalui Gakkumdu untuk melakukan satu proses.
Kemudian seperti menghalang halangin orang untuk tidak memilih, itu juga menjadi sebuah pidana pemilu.
Jadi pada prinsipnya bahwa kami ingin netral, kami ingin membentengin diri dari upaya-upaya untuk menggunakan hukum sebagai alat untuk mendiskreditkan seorang, itu kami jaga.
Berarti ini sebenarnya dasarnya apakah memang karena belajar dari

bagaimana keadaan setelah pemilu sebenarnya
Desakan massa dan lain sebagainya soal penegakan hukum dalam kasus tertentu.
Ya, dalam pengalaman pengalaman kita juga harus menjadi sebuah pertimbangan bagi kita dalam satu mengambil kebijakan.
Tapi kita sudah memilih bahwa kita akan menunda, tentu kita akan konsisten.
Jadi lebih baik tunda aja ya.
udah dipasang garis aman dulu di depan dari awal kita tidak mau menunda begitu ya
itu saya membaca
polri tidak hanya mau mengamankan konteks pilkada agar tetap smooth itu dia yang menyebutkan
Mau mengamankan konteks pilkada.
Agar tetap smooth, tapi juga mengamankan institusi.
Kalau KPK menetapkan seorang tersangka.
Saya belum pernah mendengar ketua umum sebuah partai menelpon pimpinan KPK.
Kenapa calonnya dijadikan tersangka?
Tapi institusi Polri pasti akan nggak pernah berhenti.
Telepon Kapolri itu ditelepon oleh elit partai.
Ini pernah terjadi berarti ini?
Saya meyakini kalau internal Polri.
Paling mudah untuk disusupi dengan kepentingan kepentingan eksternal secara politik.
Jadi orang kadang-kadang mau menggunakan tangan untuk melindungi orang tertentu.
Tapi pada saat yang bersamaan juga menggunakan tangan untuk menjatuhkan orang.
Jadi polisi akan selalu berada pada posisi yang serba salah dalam konteks.
daripada susah susah mending berundah dulu
Mending barrier saja, stop saja.
Lebih baik menghadapi beradu argumentasi dengan Bang Fadli lebih aman.
Tapi Bang Fadli sebagai penutup kira-kira bagaimana dengan keputusan melakukan penundaan ini?
apalagi mungkin belajar dari dua ribu tujuh belas
2017, desakan massa dan lain sebagainya, takut dijadikan alat politik dan lain sebagainya.
Yang kemungkinan banyak juga pengamat politik bilang ini bisa terulang di sejumlah daerah lain.
Kalau tadi Pak Martin menjamin polisi pasti akan netral dan polisi pasti akan profesional karena itu mandat undang-undang.
Sesungguhnya tidak perlu lagi ada argumentasi penundaan itu.
Karena netralitas dan kemandirian serta profesionalitas itu akan menjauhkan Polri dari, menurut saya.
Dari kemungkinan kemungkinan tekanan tekanan politik.
Yang mungkin akan ada seperti yang disampaikan Mas Donald.
Meskipun itu akan pasti muncul juga.
Orang ingin menghajar lawan politiknya kemudian memasukkan laporan kepada kepolisian.
Itu pasti sangat mungkin ada.
Nah, menurut saya pendekatannya memang lebih baik kepada memastikan institusi Polri untuk bisa menjaga itu.
Meskipun itu berat sekali.
Tapi memang hal-hal yang kemudian terang benerang seperti.
Yang paling banyak itu sebetulnya potensinya pelanggaran pidana yang berkaitan dengan politik pilkada.
Politik uang, suap kepada penyelenggara dan lain sebagainya.
Nah, itu saja kemudian yang harus mesti diperkuat menurut saya.
Agar kemudian kejadian-kejadian di Garut kemarin itu tidak hanya menjadi sebuah satu kasus yang kemudian selesai.
Tapi kalau memang ada di daerah lain atau ada pengembangan dari kasus yang itu.
oke baik terima kasih atas ulasan pak martin
Ada Pak Martin di sini, Mas Indra, satu saja.
Pak Martin, itu starting yang bagus sekali kasus Garut itu menurut saya.
Kalau saja kasus ini fenomena gunung es.
Permainan antara oknum kandidat.
Dengan penyelenggara itu banyak sekali terjadi di daerah.
Kita berharap kepolisian dan seluruh aparat yang memiliki kewenangan untuk itu menyasar sektor itu.
Karena kualitas pilkada akan ditentukan oleh penyelenggara yang benar.
Dan mudah-mudahan Polri bisa bekerja secara objektif untuk mengejar persoalan.
Kalau itu tidak ditunda ya Pak Martin.
Kali itu enggak, pasti enggak. Tetap jalan.
Oke, terima kasih.
Pak Martinus, terima kasih juga Bang Fadli dan Bang Donald atas waktunya malam hari ini. Selamat malam.
Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.